Jelang putusan vonis kasus dugaan penodaan agama yang menjerat Basuki Cahayapurnama.
Gelombang aksi massa menuntut Ahok untuk dihukum seberat-beratnya kembali bergelora.
Di sisi lain, sebagian kelompok masyarakat sipil membuat petisi agar majelis hakim memutus perkara.
Berdasarkan bukti dan fakta persidangan di mana jaksa telah menyatakan Ahok tidak terbukti menoda agama.
Namun keduanya menolak dianggap mengintervensi hukum dan proses peradilan.
Bagaimana melihat perkembangan kasus hukum Ahok yang juga melibatkan urusan politik, sosial, dan agama?
Dalam satu ramuan ini? Kita akan membahasnya malam hari ini bersama dengan Bambang Harimurti.
Yang merupakan jurnalis senior yang juga inisiator petisi Ahok tidak menista agama.
Selamat malam, Mas Bambang. Terima kasih sudah hadir.
Dan kemudian ada Bayu Dwi Anggono yang merupakan akademisi hukum Universitas Jember.
Dan bergabung bersama kami dari luar studio ada Dahnil Ansar Simanjuntak.
Yang merupakan Ketua Umum Pemuda Muhammadiyah.
Selamat malam, Bang Daniel.
Baik, kita akan mulai diskusi, tapi kita saksikan terlebih dahulu informasi pengantar berikut ini.
Berdasarkan uraian kasus di atas, maka kami penuntut umum dalam perkara ini menuntut.
Supaya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Utara yang memeriksa dan mengadili perkara ini memutuskan.
Satu, menyatakan terdakwa Insinyur Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Terbukti bersalah melakukan tindak pidana di muka umum.
Menyatakan perasaan permusuhan, kebencian, atau penghinaan terhadap suatu golongan rakyat Indonesia.
Sebagaimana diatur dalam pasal 156 KUHP dalam dakwaan alternatif kedua.
Dua, menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Insinyur Basuki Tjahaja Purnama alias Ahok.
Dengan pidana penjara selama 1 tahun.

Tuntutan jaksa inilah yang memicu gelombang anti Ahok kembali bergelar.
Dalam tuntutannya, jaksa menyatakan Ahok tidak terbukti melakukan penodaan agama.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 156.
Namun, jaksa menyimpulkan Ahok terbukti menyebabkan kesalahpahaman yang memecah belah golongan.
Kelompok yang tidak puas kemudian melancarkan aksi 5 Mei.
Yang menuntut hakim memutus Ahok bersalah karena menista agama dan meminta Ahok dihukum maksimal.
Mereka menyampaikan aspirasi kepada Mahkamah Agung.
Agar hakim bebas dari intervensi kekuasaan.
Perwakilan aksi yang diterima MA membawa berkas setebal 600 halaman.
Dan kita pun ke Mahkamah Agung tidak pada posisi menekan peradilan.
Sebab Mahkamah Agung sendiri tidak bisa mengintervensi peradilan pada saat itu.
Jadi apa yang kita lakukan adalah untuk mendukung independensi hakim.
Jika dia adil.
Maka Allah akan berkahi dia.
Jika dia zalim, Allah pasti akan berlaku adil dengan sendirinya.
Sementara itu, sebagian kelompok masyarakat sipil seperti Gunawan Muhammad.
Yeni Wahid dan Todung Mulya Lubis.
Mengajukan petisi berisi penolakan tuntutan hukum terhadap Ahok.
Dalam kasus dugaan penodaan agama.
Menurut mereka, seperti yang tergambar dalam tuntutan jaksa.
Ahok tidak terbukti melakukan penodaan agama.
Pengumpulan petisi ini dilakukan.
Karena mereka melihat banyaknya tekanan dan intervensi dari sekelompok massa dalam kasus ini.
Hingga Jumat sore, sudah ada 30 ribu lebih pendukung petisi ini di laman change.org.
Kendati sama-sama menyampaikan pesan kepada majelis hakim.
Kedua belah pihak sama-sama enggan disebut mengintervensi peradilan.
Dalam kasus Ahok ini, aroma intervensi terhadap proses hukum memang sudah tercium sejak awal.
Sejak awal penegak hukum seperti kepolisian dan kejaksaan terkesan ngebut memproses kasus ini ke pengadilan.
Usai aksi 411 pada 16 November, Ahok langsung ditetapkan menjadi tersangka.
Kemudian, hanya dalam waktu 3 hari,
Kejaksaan Agung menyatakan hasil penyidikan Polri telah lengkap alias P21.
Dalam hitungan jam kemudian, Kejaksaan melimpahkannya ke Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Padahal, menurut sebagian ahli hukum, biasanya jaksa membutuhkan waktu setidaknya 14 hari untuk menyatakan P21 atas sebuah kasus.
Hal yang bertolak belakang menimpa dua pentolan FPI, Rizik Sihab dan Munarman.
Munarman menjadi tersangka dalam kasus tuduhan fitnah yang menyebut pecalang Bali melarang umat muslim menjalankan ibadah sholat Jumat.
Sementara Rizik dilaporkan oleh Perhimpunan Mahasiswa Katolik.
Republik Indonesia karena diduga melakukan penodaan agama.
Ini karena dalam sebuah ceramahnya yang beredar di media sosial, Rizik dianggap melecehkan kepercayaan umat Nasrani.
Baru Berbeda dengan kasus Ahok, dua kasus yang berhubungan dengan penodaan agama yang menjerat pimpinan FPI ini seperti mandek di tengah jalan. 10 11 orang pelapor dan kemudian 12 orang naik rapor.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ya, beberapa pejabat juga mengomentari terkait dengan aksi massa hari ini.
Kita akan lihat bersama secara infografis berikut ini.
Ya, datang dari Jarod Saiful Hidayat yang merupakan Wakil Gubernur DKI Jakarta saat ini.
Mengatakan bahwa itu termasuk intervensi karena demo itu memengaruhi hakim untuk menuntut Pak Ahok kalau mau hakim benar-benar bebas atau dalam memutuskan vonis ini.
Ya sudah, nggak usah ada demo-demo, diam aja.
Demo kan bentuk intervensi kepada hakim, jadi kesannya menekan supaya hakim mengikuti kemauannya yang demo.
Ini datang dari Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Mengatakan bahwa menurut hemat saya meskipun demonstrasi itu hak setiap warga negara untuk mengungkapkan, mengekspresikan aspirasinya.
Saya mengajak kita semua umat Islam khususnya untuk betul.
Betul menghormati proses hukum.
Karena itu kita tunggu saja putusan hakim, putusan hukum seperti apa, dan saya menghimbau semua kita untuk mematuhi apa pun putusan nanti dalam kasus ini.
Jadi kita tidak perlu mengintervensi atau mempengaruhi para hakim, apalagi dengan tekanan-tekanan massa yang sangat besar dan sebagainya.
Ya, kita serahkan pada proses hukum.
Meski catatan awal saya bagaimanapun demonstrasi adalah hak setiap warga negara.
Ya, meskipun tadi juga dikatakan oleh Ketua GNPF tadi ya, bahwa sebenarnya mereka datang ke MA juga bukan untuk melakukan intervensi, tapi justru menuntut independensi hakim.
Kita akan tanya ke Bang Daniel.
Bang Daniel, sebenarnya gerakan massa ini bisa cukup mengganggu tidak sebenarnya untuk hakim bisa secara independen memutus kasus yang menimpa Basuki Cahayapurnama?
Ya, saya pikir untuk beberapa kasus ya.
Gerakan massa atau sebutlah demonstrasi itu kan biasa saja.
Ini adalah ekspresi untuk menunjukkan suara publik atau suara mereka yang ingin menyampaikan pesan kepada siapa pun itu. Ya.
Jadi bagi saya ini sebagai bunyi atau sinyal begitu bahwasannya ada publik yang bersuara sedemikian rupa.
Itu sebenarnya ingin menyampaikan suasana kebatinan publik, yang terutama yang berdemonstrasi tadi misalnya kepada hakim atau siapa pun ya, supaya kemudian hakim atau pembuat kebijakan dalam kasus lain itu melihat suasana kebatinan publik.
Saya pikir itu saja.
Dan apalagi itu dilindungi oleh konstitusi kita.
Ketika nanti tanggal 9 Mei disebutkan saat vonis akan dibacakan begitu, akan diputuskan oleh majelis hakim, rencananya juga akan kami mendengar informasi akan ada gerakan massa lagi.
Menurut Anda apakah sebaiknya tidak ikut dalam gerakan massa ini ataukah menunggu saja vonis hakim begitu, atau sah-sah saja kemudian kembali melakukan gerakan massa ini?
Iya, Pemuda Muhammadiyah dan Muhammadiyah sejak awal kami melaporkan dan melakukan langkah hukum sebagai satu-satunya cara yang kami lakukan ya. Kemudian di tengah perjalanan ada kawan-kawan yang punya aspirasi yang sama kemudian melakukan demonstrasi, itu juga kami hormati selama itu dilakukan dengan cara-cara yang damai.
Tapi dari beberapa aksi termasuk yang
Aksi hari ini Pemuda Muhammadiyah secara formal tentu tidak bergabung, ya, tidak ikut demonstrasi.
Nah, demikian juga nanti tanggal 9 Mei kami akan tetap melakukan pengawasan terhadap proses hukum ya. Seperti sudah kami lakukan, kami sudah menyampaikan protes, bahkan mencium keganjilan terhadap tuntutan yang dibuat jaksa.

Yudisial itu melakukan pengawasan intensif terhadap.
hanya kita menjadi utilizasi kosong keni s tribunal regang dan
Untuk melakukan pengawalan proses hukum. Jadi.
Kami sih sejak awal menghimbau agar masyarakat melakukan hal yang sama.
Melakukan pengawasan dengan cara legal formal.
Saya pikir itu, Mas.
Walaupun turun ke jalan menurut Anda diapresiasi saja, dihormati saja begitu ya?
Tentu kami, kalau kami melihatnya bergembira saja dengan kawan-kawan yang menempuh cara berdemonstrasi.
Toh itu tidak dilarang secara hukum.
Jadi silahkan mengekspresikan kekecewaan, mengekspresikan aspirasi dengan cara berdemonstrasi.
Tapi catatannya tentu adalah harus damai ya, kemudian menjaga adab dan sebagainya.
Jadi jangan juga kita kemudian tiba-tiba menjadi antipati dengan demonstrasi dan sebagainya.
padahal itu adalah bergantung
Itu adalah bagian dari demokrasi itu sendiri.
Baik, saya melihat atau beralih ke Mas Bambang Harimurti karena lebih memilih cara yang lain.
Walaupun di sisi berbeda tapi caranya lain, yakni menggalang petisi begitu ya.
Kalau Anda melihat, mengomentari dulu, apakah aksi gerakan ini sebenarnya nanti justru memberikan efek psikologis tekanan terhadap
Mungkin saja secara tidak langsung kepada majelis hakim.
Ataupun mungkin dalam suasana di persidangan itu sendiri.
Menurut Anda seperti apa sih gerakan yang nanti akan kembali dilakukan?
Lagi pada tanggal 9 Mei saat vonis itu.
Saya pikir begini ya, memang secara teori majelis hakim itu seharusnya majelis hakim sistem pengadilan kita kan orang-orang yang profesional.
Seharusnya tidak terpengaruh dengan apa pun gitu.
Tapi kita tidak menafikan bahwa mereka kan manusia.
Rumahnya juga dekat dekat tempat yang demo dan sebagainya ya.
Mereka punya keluarga dan sebagainya.
Jadi dan terus terang yang sekarang membaik.
Tapi yang sebelum-sebelumnya kan.
Sempat ada kekerasan dan kita juga mendengar ucapan ucapan yang mengancam.
Dari orang-orang yang tidak setuju.
Tentu kalau saya sih dengan Bung Daniel saya sepakat sekali.
Yang kita sudah memilih jalur hukum, silakan jalur hukum itu berjalan.
Nah, memang kalau kita bicara soal keadilan, keadilan itu kan sifatnya subjektif.
Kalau di pengadilan pasti yang kalah bilang itu tidak adil, yang menang bilang itu adil.
Karena sangat subjektif.
Tetapi yang namanya hukum itu kan sebetulnya.
Sebetulnya keadilan kolektif.
Jadi orang sebelum ada peristiwa sudah bikin kesepakatan dulu.
Kalau ada begini, terbukti begini, hukumannya begini.
Sehingga muncul yang disebut kepastian hukum.
Nah, sekali kita sudah memilih jalur hukum, kita harus menjaga kepastian hukum itu.
Nah, kami melihat begini.
Ada satu celah yang bisa majelis hakim bisa dapat informasi yang salah.
Yaitu dalam memberi keputusan majelis hakim juga harus mempertimbangkan.
Aspirasi yang beredar di masyarakat.
Nah, sementara ini kami lihat.
Kok yang pengen Ahok dihukum apa pun itu.
Sangat vokal sekali menyampaikan aspirasinya.
Bahkan tidak hanya dengan suara, ancaman, namanya.
Tapi juga dengan gerakan-gerakan massa dan sebagainya.
Oleh karena itu kami pikir wah.
Hakim ini harus dapat informasi yang benar dong.
Bahwa aspirasi massa itu tidak hanya disampaikan oleh mereka.
Yang membuat kami lebih.
Concern itu saya kebetulan ikut di Harvard Club Indonesia gitu.
Di situ banyak pakar-pakar hukum yang piawai-piawai.
Kami mendiskusikan juga soal ini, mencermati sidang-sidang.
Kelihatan dari sidang-sidang itu loh.
Ini kok pakai akal sehat aja udah jelas nyata lah begitu ya.
Tapi waktu itu kami belum mau bergerak karena nanti.
Waktu itu kan sensitif.
Di kalangan kelompok Harvard Club sendiri kan.
Ada yang mendukung Ahok, ada yang tidak mendukung Ahok.
Ada Anies.
Jadi kita nggak maulah masuk ke dalam pilkada.
Tapi begitu sudah pilkada itu sudah selesai.
Fokusnya adalah soal hukum ini ya.
Soal hukum, karena soal hukum ini menyangkut kita semua.
Kalau pengadilan ini bisa ditekan dengan masa takut.
Sekarang Pak Ahok yang kena.
Bisa siapa saja.
Siapa saja yang kebetulan mengganggu kenyamanan orang yang punya kekuatan untuk menekan.
Nah, ini kan berbahaya kalau gitu udah runtuh.
Sehingga kita bilang apalagi di Harvard itu kan doktrinnya veritas, kebenaran.
Jadi kita bilang, wah, kita harus beri dong ini apa pernyataan.
Jadi sebenarnya yang dipotret itu bukan sekedar membela Ahok.
Tetapi lebih kepada jika kemudian hukum ditegakkan hanya karena tekanan massa yang besar.
Itu maka tidak baik begitu ya?
Iya, dan ini kan dalam sejarah udah ada.
Kalau ingat pengadilannya Sokrates dulu.
Itu kan diakibatkan karena tekanan massa yang sebel sama Socrates.
Sehingga dianggap jadi pengadilan sesat begitu.
Tapi kan seorang Sokrates walaupun dia tahu itu pengadilannya sesat, ya sudah.
Dia harus menjaga kepastian hukum.
Sehingga dia mengesalkan muridnya itu.
Tapi kembali ke soal ini.
Saya pikir ya kita harus menyampaikan pada majelis hakim bahwa.
Suara di luar itu, aspirasi itu juga beragam.
Ya selengkap mungkin lah dia dengar.
Kedua juga kalau di dalam sistem hukum itu kan sudah jelas.
Bahwa pertama azas hukum Indonesia adalah bahwa.
Tuduhan dakwaan itu adalah bebannya jaksa.
Jaksa harus membuktikan dakwaannya di pengadilan.
Karena azas hukum kita adalah presumption of innocence atau praduga tidak bersalah.
Kalau jaksa tidak bisa membuktikan dakwaannya di pengadilan, ya otomatis orang itu tidak salah.
Lah dalam kasus ini jaksa sendiri setelah mendengar semua saksi-saksi segala.
Dia sendiri akhirnya bilang, wah ternyata nggak menista agama.
Karena di kesampingan 156A tadi.
Jadi jaksanya sendiri udah bilang, wah nggak ada penistaan agama.
Yang dia bertahan pada pasal 156 kebencian terhadap menyebarkan kebencian terhadap golongan.
Nah, itu pun ya kalau kita pakai akal sehat aja lihat di mana gitu buktinya itu nggak ada ya.
Bahkan kita lihat malahan mungkin jaksa itu harusnya keluar dari pengadilan.
Dia lihat ada orang-orang yang jelas-jelas secara beramai-ramai menyuarakan kebencian pada satu golongan.
Videonya kan banyak di mana-mana.
Jadi nggak salah nih.
Harusnya jaksa pergi keluar mendakwa orang-orang itu, bukan itu.
Oke, nanti kita akan lanjutkan kembali ke Mas Bayu ya.
Tapi setelah jeda berikut tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Baik, sekarang saya akan melihat dari sisi hukumnya begitu ya.
Kalau Mas Bayu Dwi Anggono melihatnya seperti apa tadi?
Dari para apa yang terlibat dalam gerakan aksi damai 55 begitu datang perwakilannya ke MA.
Kemudian mengatakan sebenarnya.
Bukan untuk mengintervensi, tetapi lebih kepada meminta agar jalannya sidang kasus Ahok ini.
Anda melihat seperti apa sih?
Apakah kemudian gerakan massa nanti juga disebutkan akan ada lagi pada tanggal 9 saat vonis itu dijatuhkan?
Juga akan ada gerakan massa.
Sejauh apa ini bisa menurut Anda memberikan dampak untuk mengintervensi?
Ataukah sebenarnya ini hanya ketakutan kita saja bisa masa itu akan bisa mengintervensi?
Ya, jadi Mas Indra, pertama tentu.
Saya ingin membandingkan bahwa antara pengadilan dengan institusi eksekutif misalkan.
Kalau kita lihat pilkada saja, pemilihan kepala daerah itu kan ada masa kampanye, ada masa tenang.
Masa kampanye semua pihak boleh menyuarakan pendapatnya, masa tenang di situlah kemudian semua pihak tenang berpikir untuk kemudian menentukan pilihan.
Ini kan sama sesungguhnya pengadilan kita ini.
Proses persidangan Ahok yang cukup panjang sekali, kemudian selesai pembacaan tuntutan dan pledoi dari
hakim waktunya sesuai dengan kuha berpikir
Waktunya sesuai dengan KUHAP kan kemudian mereka berkontemplasi.
Tiga orang hakim ini majelis sama sama menyampaikan pendapatnya, kemudian saling beradu argumen, melihat fakta fakta persidangan setelah semua pihak didengarkan.
Baik kubu pelapor, saksi meringankan, saksi memberatkan, keterangan ahli semua mengajukan.
Semua diberikan kesempatan yang sama.
Audi et alteram partem, semua pihak diberikan kesempatan yang sama.
Harusnya menurut saya kalau pilkada ada masa tenang, menurut saya biarkan saat ini hakim untuk tenang untuk memikirkan apa yang sudah terjadi di persidangan.
Sehingga ini yang saya sebutkan bahwa dalam konteks pengadilan sebagai institusi yang cukup sakral di kita, ini kan tidak hanya di Indonesia, di semua negara juga punya pengadilan.
Ada yang namanya prinsip kita sebut sebagai The Bangalorean Principle of Judicial Conduct tahun.
2002. Di situ ada prinsip namanya independensi.
Hakim harus dijauhkan dari tekanan fisik dan psikis. Ingat, psikis.
Fisik dan psikis ya. Ada itu seperti itu ya?
Ini adalah kesepakatan hakim seluruh dunia bahwa.
Yang harus ikut juga dihormati oleh seluruh pihak.
Artinya ketika hakim itu sedang memutus untuk atau membuat sebuah putusan, tekanan tidak hanya fisik, psikis saja harus dihindarkan.
Karena itu kalau kita lihat di negara negara yang sudah negara hukum yang cukup maju, pasti orang akan mempercayakan semua penyelesaian konflik kepada pengadilan.
Karena apa? Toh di pengadilan semua pihak diberikan kesempatan yang sama.
jadi artinya yang saya maksudkan adalah kemandirian hakim ini harus dijaga betul
karena ini institusi yang cukup resmi
Kemandirian hakim ini harus dijaga betul karena ini institusi yang cukup resmi.
yang kedua kemandirian hakim ini harus dijaga betul
Saya katakan adalah saya cukup tentu ketika persidangan Ahok, ketika ada kubu pro dan kontra yang hadir menghadirkan massa, itu sesungguhnya pembelajaran yang buruk bagi proses peradilan kita.
Kenapa? Karena menurut saya betul ada namanya kebebasan untuk menyuarakan pendapat.
Tapi ingat, di dalam undang undang dasar kita itu bukan termasuk hak asasi yang tidak dapat dikurangi.
Karena dia bukan hak untuk hidup, bukan hak untuk dituntut atas hukum yang berlaku surut, atau hak untuk disiksa dan sebagainya.
Itu adalah dia masih hak yang bisa dibatasi.

Dibatasi dalam rangka menjaga ketertiban dan negara demokratis.
Apa? Prinsip negara hukum bahwa kemandirian hakim itu.
Jadi tidak boleh kemudian atas nama kebebasan.
Atas nama hak yang dijamin di konstitusi tidak ternyata ya.
Iya, karena sesungguhnya dibatasi juga oleh 28 J 2 dan pasal 24 ayat 1 tentang kementerian kekuasaan kehakiman.
Dan ingat, di Undang-Undang Kekuasaan Kehakiman, Undang-Undang 48 2009, di pasal 3 ayat di ayat 1 dan ayat 2 dan ayat 3 itu sebuah sanksi pidana loh.
Kalau kita baca di.
Di sini jelas bahwa hakim wajib menjaga kemandirian.
Dan semua pihak wajib untuk tidak ikut campur dalam urusan pengadilan.
Ayat 3-nya kemudian siapa pun itu baik pro maupun kontra sesungguhnya ketika kemudian dia coba.
Di dalam persidangan pun.
Hadir di persidangan. Sayangnya kita KUH pidana kita sanksi pidananya baru ketika mengganggu di persidangan.
Tapi di RUU KUHP yang baru ini ketika nanti terkait dengan yang kita sebut sebagai contempt of court, penghinaan pengadilan.
Peradilan, pihak di luar pun yang.
Melakukan pro dan kontra yang dalam arti di luar pengadilan kemudian itu dianggap mengganggu jalannya persidangan.
Itu bisa dikenakan sebagai bentuk contempt of court, penghinaan dalam peradilan.
Sejauh ini kan kalau kita lihat mereka hanya berada di luar.
Di luar, sayangnya memang KUHP kita masih yang di dalam.
Tapi RUKUHP yang baru itu sudah diperluas mengganggu jalannya proses peradilan dalam arti luan.
Mengganggu itu bisa diasumsikan mengganggu psikis juga.
Iya, mengganggu psikis.
Karena walaupun di luar kan tidak fisik tapi psikis bisa.
Kalau saya lihat pernyataan pernyataan yang dilontarkan itu.
Sebenarnya kalau hakim membaca ini, mendengar ini kan tentu akan terpengaruh sesungguhnya.
Walaupun saya yakin bahwa hakim hakim kita adalah hakim hakim yang berpengalaman, profesional.
Bisa menutup mata, menutup telinga, dia hanya melihat fakta persidangan.
Bagaimana saksi, bagaimana ahli, bagaimana dakwaan, bagaimana bukti dan lain sebagainya.
Menurut saya pikir ke depan seharusnya kalau kita memang ingin menempatkan pengadilan.
Sebagai salah satu pilar negara hukum yang cukup demokratis.
Maka percayakan sebenarnya pada pengadilan.
Catatan yang menarik. Artinya gini.
Belum tentu juga tuntutan jaksa itu kemudian akan diamini oleh hakim.
Karena hakim tidak wajib terikat pada tuntutan jaksa.
Hakim yang tidak boleh hanya memutus sanksi di luar ketentuan maksimal dari ancaman hukuman dalam KUHP.
Tapi kalau memutus di luar tuntutan mungkin tidak?
Sangat dimungkinkan dan dalam banyak kasus itu diperbolehkan.
Yang tidak diperbolehkan adalah misalkan di pasal 156 ancaman hukumannya 4 tahun.
Kemudian hakim memutus 6 tahun, itu nggak boleh.
Tapi kalau hukuman ini misalkan hakim menuntut lebih.
Boleh.
Jadi peluangnya sama-sama besar.
Bisa tuntutan hakim di tuntutan jaksa dikabulkan atau malah tidak juga dikabulkan.
Atau malah lebih berat dari tuntutan jaksa.
Dan yang kedua, juga ada mekanisme koreksi oleh atas.
Jadi kalaupun ini putusan nanti belum sesuai.
Masih ada banding ya.
Masih ada banding, masih ada kasasi.
Artinya proses masih panjang, mari kita hormati proses.
Menurut Anda lebih baik tidak juga melakukan aksi-aksi gerakan massa seperti ini?
Iya, kedua belah pihak.
artinya selama proses tidak berlaku kedua belah pihak tidak berlaku
Menurut saya kita berikan hakim untuk tenang untuk memutuskan ini.
Karena walaupun atas nama kebebasan berdemo atau berpendapat.
Itu bisa dibatasi.
itu bisa dibatasi
Pengertiannya bisa dibatasi.
Dibatasi karena harus dikaitkan dengan kemudian kekuasaan kehakiman.
Dan menimbulkan aksi reaksi kan.
Aksi tadi yang dilakukan oleh teman teman itu.
Oleh Mas Bambang juga menimbulkan reaksi.
Nah, kalau soal petisi itu catatannya bagaimana menurut saya?
Apakah itu bisa mempengaruhi secara psikis?
Saya harus mengatakan.
Apa pun itu bentuk gerakannya.
Ini kan sebagai bentuk reaksi sesungguhnya kan.
Jadi andai kata kedua belah pihak menahan diri itu jauh lebih baik menurut saya.
Karena ini aksi ada reaksi kan.
Akibatnya bahwa agar hakim berimbang seakan akan publik tidak hanya.
Tidak hanya mendapat informasi dari sisi satu saja begitu ya.
Tapi seidealnya harusnya kedua-duanya tidak perlu melakukan itu.
Idealnya seperti itu.
Oke, saya kembali ke Mas Daniel.
Sambil nanti kita menunggu sambungan telepon kami dengan salah satu Komisi Yudisial.
Pak Jaja Ahmad Jayus begitu.
Kita akan mencoba menelponnya nanti untuk memberikan.
Ee.
Karena informasi yang kami dapatkan bahwa Komisi Yudisial ini juga menghimbau kepada majelis hakim.
Bahkan untuk tidak melihat media sosial dan berita televisi.
Malah hakimnya sekarang yang dipagari.
Padahal ada aturan yang mengatur itu.
Tapi saya kembali ke Mas Daniel terlebih dahulu.
Mas Daniel, ini kan tadi disebutkan ternyata.
Soal menggelar aksi.
Walaupun tadi pemuda Muhammadiyah dan juga Muhammadiyah memang memutuskan untuk mengikuti jalur legal formal.
Tapi hal ini kemudian ternyata ada perspektif baru nih Mas.
Untuk soal kebebasan berpendapat dalam aksi demonstrasi misalnya.
Itu tidak bisa kemudian diterapkan juga dalam sebuah ranah persidangan misalnya.
Berada di luar, kemudian hari ini juga.
Kalau hari ini mungkin tidak dalam persidangannya ya.
Tapi mungkin nanti pada tanggal 9 Mei itu disebut bisa juga mempengaruhi secara psikis.
Tidak hanya fisik.
Tapi psikis yang juga disoroti dalam undang-undang.
Menurut Mas Daniel seperti apa?
Iya, Mas Indra.
Baik, saya pikir kemudian kita percaya dengan profesionalisme dari hakim kita.
Nah, kalau kami tentu ketika ada sebutlah dugaan penyimpangan dari hakim.
Tentu kami melakukan langkah legal formal.
Tapi jangan lupa juga di tengah kepercayaan kita terhadap profesionalisme hakim.
Tapi setiap hari misalnya majalah Tempo, kemudian banyak media menyebut ada mafia peradilan.
Ada intervensi politik, baik itu dari penguasa dan sebagainya.
Nah, itu kan tidak bisa dinafikan ya.
Itu yang harus diperhatikan juga.
Jadi jangan seolah-olah dalam satu kasus tertentu kita sebut.
Wah, ini harus profesional begitu.
Dan kita serahkan sepenuhnya dalam independensi hakim.
Betul, itu harus kita lakukan.
Tapi jangan lupa tadi ada unsur lain.
Ya, silakan, silakan.
Bang Daniel silakan.
Baik, pada intinya adalah keterangan dari Bang Daniel tadi.
Juga harus melihat sisi yang lain.
Kalau memang soal independensi benar.
Tapi kemudian di luaran juga ternyata bentuk intervensi tanda kutip mungkinnya datang dari sisi sisi yang lain.
Mungkin ada sebuah majalah yang tadi disinggung oleh Bang Daniel dan lain sebagainya.
Apakah itu sebenarnya masuk juga dalam bisa mempengaruhi psikis?
Nanti dijawabnya ya, kita jeda sejenak sambil kita menunggu sambungan telepon dengan anggota Komisi Yudisial setelah jeda berikut ini.
Baik, kita masih menantikan dari Komisi Yudisial, mungkin apakah sudah tersambung, kita nanti akan mencoba menanyakan beberapa hal.
Karena Komisi Yudisial menyarankan kepada majelis hakim yang menangani kasus Basuki Cahayapurnama ini agar tidak membuka media sosial.
Kemudian juga tidak melainkan berita televisi karena khawatir akan terjadi terpengaruh begitu, terintervensi.
Tapi kalau disebutkan tadi Bang Dhanil begitu ya, itu menarik juga ketika.
Jangan dilihat satu sisi saja, tapi sisi lain seperti bentuk dari majalah tertentu yang memberitakan tentang hal-hal yang mengarah kepada ya mungkin dianggap sebagai intervensi dan sebagainya.
Itu menurut Anda apakah memang bisa menjadi bagian dari intervensi itu sendiri?
Saya tidak menutup mata bahwa proses atau dalam arti pengadilan kita belum bersih dari mafia peradilan.
Saya ambil data aja lah.
Sejak KPK berdiri sampai awal 2017, dari 45 aparat penegak hukum.
itu lima belas orang yang berdiri
Yang ditangkap adalah hakim.
Artinya memang bahwa pengadilan kita masih ada persoalan.
Sehingga perlu dikawal begini dong akhirnya.
Namun harus diingat.
Bukan berarti kemudian jadi justifikasi kita dengan adanya kasus kasus itu kemudian menyamaratakan semua hakim ini integritasnya buruk.
Artinya menurut saya tetap pengawasan hakim perlu dilakukan.
Ada pengawasan internal, ada pengawasan eksternal komisi yudisial.
Tapi yang saya ingat, ini saya hanya mengutip Bangalore Principle ya, soal independensi.
Ini kan terkait dengan fair trial, artinya pengadilan yang fair.
Apa sih sebenarnya independensi itu?
Dapat diartikan sebagai situasi di mana hakim dapat memutus suatu perkara secara jujur dan imparsial.
Berdasarkan hukum dan bukti fakta, tanpa ada tekanan, pengaruh, dan tanpa ketakutan mendapat gangguan dari siapa pun, fisik maupun psikis.
Jadi sesungguhnya imbauan KY tadi itu adalah ini yang paling sekarang adalah psikis gitu loh.
Psikis orang apalagi kalau kemudian ada ancaman-ancaman tadi terkait dengan bahwa kalau Anda mutus A, Anda akan dapat ini.
Anda memutus B, Anda akan dapat ini.
Jadi menurut saya sesungguhnya kalau kita mau jujur, kalau kita memang percaya, ya sudah hadir di persidangan, kita kawal di persidangan.
Ky juga mengawal, semua juga mengawal.
Kalaupun kebebasan berpendapat itu menurut saya ya pada batas-batas tertentu ya kepercayaan itu harus kita letakkan pada bingkai.
Bahwa kita yakin bahwa pengadilan kita sepanjang diawasi oleh juga saudara pengawas internal eksternal.
Kalau nanti terbukti ya sudah, itu kita proses.
Tapi saat ini menurut saya ya mari kita jaga prinsip independensi ini.
apalagi mas indra tentang istilah kemandirian ini
Tentang istilah kemandirian ini.
Sebelum perubahan undang undang dasar kita nggak ada di konstitusi kita istilah kekuasaan kehakiman sebagai kekuasaan yang mandiri.
Itu muncul setelah perubahan undang undang dasar.
Artinya sesungguhnya ketika kita pasal 1 ayat 3 kita tegaskan diri kita adalah negara hukum.
Bersama dengan itu negara hukum yang material dalam arti yang substantif adalah kemudian kemandirian kekuasaan kehakiman harus ada.
Karena pengalaman kita di masa sebelumnya, kekuasaan kehakiman kita mudah diintervensi.
Justru saat ini kita sudah meletakkan hal yang bagus di konstitusi dan undang undang kekuasaan kehakiman.
Jadi menurut saya.
Kita jaga soal bahwa peradilan kita masih ada problem perlu dibenahi, saya sepakat.
Tapi kemudian tidak menjadi justifikasi kita untuk kemudian reaksi kita seperti itu.
Karena pengawasan pengawasan masih berjalan.
KY itu juga mengawasi.
Tekanan-tekanan fisik itu bisa terlihat.
Tapi kalau tekanan psikis itu kan nanti terjemahannya bisa banyak.
Iya, psikis ya ketika dia membaca media, menonton televisi, kemudian dia merasa ancaman-ancaman itu menganggap.
Wah, psikis saya ini kalau memutus ini jangan-jangan nanti saya dan keluarga saya dicela.
Saya dan keluarga saya dihujat.
itu psikis menurut saya
Nanti kita akan coba lihat atau tayangkan kembali ke.
Pernyataan dari perwakilan GNPF yang tadi datang ke MA begitu.
Apakah ini termasuk bisa menyerang psikis atau tidak.
Tapi saya ke Mas Bambang terlebih dahulu.
Yang ideal ada dua pihak tidak melakukan apa pun.
Sebenarnya diam ya.
Kalau disebut dalam pilkada itu.
Masa tenang begitu.
Nah, petisi yang sekarang dibentuk bahwa.
Ahok tidak menista agama ya.
Kurang lebih seperti itu kan?
Itu bisa juga nanti masuk bagian dari.
Sebuah intervensi psikis.
Bagaimana menurut Anda?
Kalau saya melihatnya begini.
Tadi kan disebut Bangalore Principle ya.
Tetapi Bangalore Principle itu juga mengatur.
Kalau ada orang yang ingin menyampaikan pendapat pada majelis hakim.
Itu disebutnya melalui yang disebut dengan.
Ya, dan itu juga dilakukan oleh LBH.
Itu diperbolehkan dalam prinsip Bangalore itu.
Karena itu dianggap satu bentuk yang sudah diatur.
Tidak memberi tekanan secara psikis.
Dan itu memang sudah dilakukan hebat.
Sebetulnya kami itu.
Ketika menyusun petisi itu.
Sangat memperhatikan amicus curiae itu.
Kita sebetulnya esensinya.
Hampir sama dengan itu.
Cuma yang kami lengkapi.
Ya itu tadi hak.
Supaya hakim itu tidak merasa tertekan.
Dan tidak merasa.
Harus memutus ke sana.
Ada satu pasal yang mungkin di.
Di Indonesia ini.
Ada, tapi tidak selalu ada di seluruh bagian Indonesia.
Majelis hakim harus memperhatikan aspirasi masyarakat.
Itu ada gitu loh.
Itu bisa menjadi celah.
Yang ingin Ahok dihukum.
Ini sangat aktif.
Takutnya hanya itu aspirasi masyarakatnya.
Hanya itu aspirasinya.
Nah, kami bagaimana mengimbangi itu?
Tapi secara elegan gitu loh ya.
Tidak memberi perasaan takut.
Tidak memberikan apa.
Cuman ngasih tahu aja.
Itu ada juga loh.
Suara-suara yang beda di aspirasi masyarakat ini.
Tekanan dari yang satu.
Dan itu disampaikan kan.
Tidak ada tekanan sama sekali.
Tidak ada fisik, nggak ada ancaman.
Harus begini, harus begitu.
Ini benar-benar mengatakan ya.
Setelah mencermati persidangan.
Setelah mendengar saksi-saksi.
Dia langsung mikir.
Wah, ternyata nggak menista agama gitu.
Ini jaksa loh, Pak.
Yang tugasnya itu justru menghukum orang gitu loh.
Jadi Anda meyakini ini bukan intervensi.
Karena sebenarnya ini adalah aspirasi masyarakat.
Sementara aspirasi yang ada selama ini.
Kok didominasi orang menginginkan.
Salah dan menistakan.
jadi orang salah
Satu sudut pandang aja gitu.
Nah, sedangkan itu ada celah itu.
Bahwa hakim dalam memberikan putusan.
Harus memperhatikan aspirasi.
Dan Anda mengisi celah aspirasi itu.
Dari sisi yang elegan.
Maksudnya seperti itu ya.
Kami melengkapi saja.
Bahwa Pak Hakim.
Aspirasi itu banyak loh gitu loh.
Kalau dalam rangka memperhatikan aspirasi.
Perhatikan semuanya gitu.
Sudah berapa banyak yang ikut tanda tangan dalam petisi ini?
Awalnya kan kita buat situs sendiri.
Udah sampai 60.
Tapi selama dalam perjalanan itu.
Banyak sekali serangan hackers.
Sedangkan itu kan dibuatnya agak cepat-cepat gitu.
Waduh, ini kalau diserang terus.
Nah, sebelum jebol.
Gimana kalau kita minta yang berikutnya?
Kita arahin aja langsung.
Karena change.org itu memang udah dirancang.
Untuk tahan terhadap serangan.
Nah, dari kami baru 61.
Sekarang yang di change.org aja udah lebih dari 30 ribu.
Target kami sih mungkin sebelum tanggal 9.
Jadi intinya mengumpulkan itu ya.
Ini memberi kesempatan pada orang.
Untuk seolah-olah memberi amicus curiae lah.
Ke majelis hakim gitu loh ya. Tanpa dan.
Dengan membeli hakim.
Hakim mau nggak mau baca juga bisa kok gitu loh. Oke.
Baik, sekarang kita akan.
Melihat nanti salah satu pernyataan.
Dari perwakilan GNPF tadi.
Tapi kami sekarang sudah tersambung.
Melalui telepon dengan Jaja Ahmad Jayus.
Yang merupakan Ketua Bidang Pengawasan dan Investigasi.
Komisi Yudisial Republik Indonesia.
Selamat malam Pak Jaja.
Pak Jaja, kan kalau kita lihat tadi.
Pernyataan juga dari Komisi Yudisial Pak Farid Wajdi.
Begitu ya, yang menyebutkan menjelang vonis.
Ahok atau Basuki Cahayapurnama.
Lebih baik majelis hakim tidak mengakses media sosial.
Maupun membaca atau mendengarkan melihat berita.
Berbagai pemberitaan begitu.
Sepertinya seperti itu.
Apakah memang ini tujuannya agar
Hakim tidak terintervensi begitu, Pak?
Ya kan sesuai dengan prinsip independensi.
Hakim itu harus memutus berdasarkan fakta di persidangan.
Ya, Pak. Jadi tidak boleh terintervensi dalam bentuk apa pun juga.
Baik dalam bentuk tekanan publik.
Ataupun dalam bentuk misalnya ada tekanan tekanan.
Dalam berbau finansial.
Itu tidak diperkenankan.
Jadi hakim harus betul-betul independen.
Memutus suatu perkara berdasarkan fakta di persidangan.
Baik, Pak Jaja, kalau kita cermati begitu ya.
Dalam setiap persidangan kasus Basuki Cahayapurnama ini kan.
Banyak sekali diiringi oleh gerakan massa yang datang ke persidangan.
Ada pihak pro dan kontra tentu saja.
Tidak satu pihak saja.
Dan kemudian sekarang menjelang vonis juga kemudian ada gerakan-gerakan lagi.
Berkode angka begitu ya.
Yang kemudian nanti tanggal 9 nanti juga pada saat vonis.
Juga akan ada gerakan massa serupa.
Tapi di sisi lain begitu.
Juga ada muncul petisi yang mendukung bahwa Ahok tidak menista agama.
Ini menurut Komisi Yudisial hal hal seperti ini.
Apakah masuk dalam kajian yang bisa mengganggu independensi hakim?
Ataukah ini masih masuk pada celah aspirasi masyarakat tadi?
Ya, situasi yang demikian itu bukan hanya dalam kasus Ahok saja.
Tapi dalam berbagai kasus yang memperoleh perhatian publik itu.
Kadang-kadang memang suka muncul pihak pro dan yang kontra.
Seperti dalam kasus tindak pidana korupsi.
Kasus-kasus yang memperhatikan publik itu banyak ya.
Dan selama ini itu hakim tidak terpengaruh.
Oleh situasi-situasi yang semacam demikian.
Karena apalagi kalau seandainya pengadilan Jakarta.
Rata-rata hakim sudah memiliki pengalaman itu.
Dan saya berharap hakim betul-betul konsentrasi terhadap fakta di persidangan.
Baik, dan kemudian apakah memang ada himbauan?
ataukah sebenarnya ini seruan agar tidak benar benar terjadi
Agar tidak benar-benar tidak mengakses media sosial dan melihat berita seperti itu, Pak.
Apakah ini hanya himbauan saja atau bagaimana?
Ya, itu mungkin Pak Farid maksudnya jangan terpengaruh lah gitu mungkin ya.
Tetapi kalau dia lihat TV, lihat koran, itu hak asasi hakim yang bersangkutan.
Tetapi intinya jangan terpengaruh oleh di luar fakta persidangan.
Baik, nanti ukuran dari Komisi Yudisial melihat putusan persidangan nanti.
Misalnya bahwa ada hal yang janggal atau hal yang mengintervensi dan lain sebagainya.
Ukurannya seperti apa bagi KY nanti?
Kita kan belum bisa melihat ya, karena faktanya belum ada ya.
Nanti ada ukurannya, misalnya dalam memberikan pertimbangan hukum, kurang memberikan pertimbangan hukum, dan sebagainya.
karena walaupun dalam pasal lima undang undang empat puluh delapan tahun dua ribu sembilan itu
8 tahun 2009.
Itu hakim harus menggali nilai-nilai hukum yang hidup.
Nanti kita akan nilai sejauh mana dia mengungkapkan fakta-fakta dalam persidangan dengan ukuran-ukuran hukum yang objektif itu.
Baik, oke. Terima kasih Pak Jaja Ahmad Jayus dari Komisi Yudisial.
Dan ulasan ini masih kami akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
terima kasih pak ajajah
Hmm.
baik kita lanjutkan perbincangan malam hari ini
Saya kembali ke Bang Dahnil Anzar.
Tadi memang Bang Daniel memang memunculkan hal yang menarik juga tadi.
Memang gerakan massa ini mungkin saja bisa menjadi bentuk yang mengintervensi secara psikis.
Tapi jangan lupa bahwa peradilan kita juga banyak sekali mafia peradilan.
Nah, ini mungkin yang ingin dikawal begitu mungkin maksud Bang Daniel.
Tapi tadi penjelasan dari Mas Bayu Dwi Anggono yang mengatakan bahwa.
Belum sempurna peradilan kita.
Mafia peradilan tentu saja ada.
Mungkin pernah ada di majalah yang melakukan investigasi hal itu.
Tetapi ini tentu saja tidak bisa menjadi pembenar kemudian.
Bahwa aksi-aksi seperti ini akan tetap bisa dilakukan lagi? Menurut Bang Daniel seperti apa?
Iya, pertama saya ingin menyebutkan upaya-upaya legal formal.
Seperti sejak awal saya sebutkan, itu adalah jalan yang ditempuh oleh
Pimpinan Pusat Pemuda Muhammadiyah.
Nah, tapi kemudian.
Di satu sisi ada kelompok yang berusaha menyampaikan keresahan mereka dengan berdemonstrasi.
Kami menghormati itu.
Tapi dengan catatan begini.
Jadi demonstrasi itu bisa jadi sebagai sinyal menyampaikan pesan bahwasannya ada keresahan publik terkait dengan kasus ini.
Nah, kemudian kalau di dalam demonstrasi itu seperti tadi sampaikan oleh Mas Bambang.
Ada yang melakukan ujaran-ujaran kebencian baru.
Saya pikir dalam demonstrasi itu pasti ada bad guy-nya.
Sama dengan misalnya Mas Bambang sebutlah good guy-nya dengan cara membuat petisi.
Tapi jangan lupa ada bad guy-nya juga yang kemudian memaki-maki di sosial media.
Kemudian mengancam mereka yang melaporkan Ahok akan dibunuh segala macam.
Jadi mas, sekarang ini justru.
Yang harus dilakukan adalah penegakan hukum.
Kalau kemudian dalam demonstrasi misalnya ada mereka-mereka yang justru memproduksi ujaran kebencian baru.
Maka lakukan law enforcement, penegakan hukum.
Nah, di sisi lain kalau ada misalnya orang-orang yang menempuh cara online.
Petisi, kemudian sosial media.
Kemudian melakukan ujaran kebencian yang sama, bahkan mengancam membunuh segala macam.
Ya tegakkan hukum juga.
Jadi saya justru melihat kubu yang berdemonstrasi ada bad guy-nya.
Ada good guy-nya, kubu petisi maupun sosial media pun demikian.
Nah, oleh sebab itu kami dalam konteks ini tetap berdiri misalnya secara proses peradilan legal formal kita tempuh.
Kita awasi dari hulu sampai hilir, kita awasi seluruh prosesnya sampai kami tidak punya jalan hukum lainnya.
Kalau tidak punya jalan hukum lainnya, tentu kami tinggal berserah diri pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitu saja.
Nah, kemudian tadi saya sebutkan teman-teman yang misalnya menempuh cara demonstrasi. Nggak ada cara lain kemudian turun jalan lagi juga nggak, Mas?
Kalau kemudian cara demonstrasi itu dilakukan dengan cara yang beradab.
Saya pikir kalau kemudian kita percaya dengan profesionalisme hakim.
Maka hakim tidak akan terpengaruh dengan demonstrasi itu.
Hakim justru melihat itu sebagai salah.
Satu mungkin perspektif publik.
Nah, tapi kemudian kalau ada yang tadi bilang Mas Bambang mengujarkan kebencian, tangkap.
Demikian juga kalau yang bikin-bikin petisi, kemudian sosial media ini.
Kemudian mengancam mau membunuh segala macam melalui sosial media, tangkap juga.
Nah, itu tugasnya polisi.
Sekarang PR-nya itu adalah penegakan hukum.
Oke, baik, saya terakhir ke Mas Bambang Harimurti, bagaimana ada tanggapan dari
Kalau saya sih prinsipnya setuju sekali dengan Bung Dhani.
Kita ingin ada Cuman mungkin beda ini ya, beda.
Beda ya. Posisi saja ya.
Ya, enggak, saya kira mungkin ya.
Ini kan ada perbedaan sudut pandang yang.
Dan saya sendiri juga bisa memahami lah.
Walaupun ini karena Bung Daniel dari Muhammadiyah, saya ada satu pesan pribadi, boleh nggak nih Pak?
Ya, boleh, boleh.
Saya pribadi merasa tidak ada penistaannya.
Tapi saya, oke lah, saya menghormati kalau ada yang berpendapat.
Merasa itu ada penistaan pada.
Saya tuh menggoogle cari sebenarnya di Al-Quran tuh apa sih yang harus dilakukan orang Islam kalau ada pihak yang menista ayat-ayat Allah.
Ternyata ketemu langsung surat An-Nisa 100.
Itu jelas sekali gitu di situ perintah Tuhan.
Kalau ayat-ayat Tuhan dinista, tinggalkan tempat itu sampai penistaan itu berhenti. Itu aja.
Jadi nggak ada tuh harus di penjara.
Di apa ini perintah Tuhan loh ya. Kalau kita percaya pada An-Nisa 140.
Tapi kan hukum positif Indonesia tadi berbicara lain.
Enggak, karena yang demo-demo ini pakai mengatasnamakan Islam ayat-ayat.
Saya sebagai orang Islam juga jadi penasaran apa saya yang kurang mengerti soal Islam.
Tapi saya lihat jelas di Al-Quran gitu.
Sebelum saya ke Mas.
Bayu, terakhir tanggapan dari ini dari Mas Daniel mungkin.
Karena ini bentuknya tadi pertanyaan soalnya.
Saya nggak dapat pesan apa yang disampaikan Mas Wahyu tadi.
Saya nggak kedengaran.
Mas Bambang Harimurti.
Saya tidak kedengaran tadi. Oh ya.
Apa ini Bung Sandi?
Ya, tadi boleh bilang singkat.
boleh dilangsang ya
Enggak, begini aja, Mas.
Saya tuh sebagai orang Islam gitu.
Ketika pengen tahu seandainya betul ada yang menista ayat-ayat Tuhan itu sebetulnya ada nggak sih rujukannya di Al-Quran?
Ternyata ada di Anissa 140.
Dan rujukannya sangat jelas.
Kalau ada yang menista ayat-ayat Allah.
Tinggalkan tempat itu sampai penistaan itu berhenti.
Itu aja gitu loh.
Apakah nggak kita harus berpatokan kepada itu gitu loh? Ya.
Singkat saja ditanggapi, Bang Daniel.
Apa yang disampaikan Mas Bambang tadi benar.
Jadi ketika penistaan itu dilakukan, kemudian ya kita tidak tahan mendengar itu, kemudian kita tinggalkan.
Tapi kemudian harus ada konsekuensi hukum.
Kalau dalam Islam tentu yang bersangkutan berdosa.
Tapi dalam sisi hukum positif, karena hukum kita mengakomodasi.
Ada apa hukuman terhadap penodaan terhadap agama, ya dilaporkan begitu.
Jadi kalau secara formal agama tentu kemudian kita tinggalkan.
Oke, kita pergi nggak mau mendengar karena sakit hati.
Karena kemudian bisa jadi memunculkan kemarahan emosional langsung pada saat itu.
Karena kita nggak mau melakukan anarkisme dan segala macam, kita tinggalkan.
Tapi kemudian kita melakukan langkah yang paling beradab.
Yaitu melaporkan yang bersangkutan.
Kalau ini saya sepakat lah.
Tingkat sensitivitas orang itu berbeda-beda.
Secara kultural, maka kita harus pahami tingkat sensitivitas masing-masing.
Di Indonesia misalnya ada orang yang sensitif ketika dihina agamanya.
Ada yang enggak.
Dan itu beda-beda.
Nah, kita harus hormatin itu.
Pak Ahok itu justru nggak menghormati itu.
Saya harus akhiri perbincangan kita malam hari ini.
Tapi kita berharap nanti pada tanggal 9 memang tidak ada lagi aksi-aksi.
Maksudnya bentuk dalam bentuk intervensi.
oke baik terima kasih
kalau gak saya bisa kasasi ya
Terima kasih.
kalau gak saya bisa kasasi ya
Mas Bayu dan juga Bang Daniel Anzar, terima kasih telah bergabung bersama kami di Prime News malam ini.